Ya, kita awali berita dari Surabaya. Sidang perdana kasus penipuan dan penggelapan dengan terdakwa bos PT Gala Bumi Perkasa, Henry Gunawan, diwarnai ketegangan.
Saat dibawa ke ruang sidang, terdakwa berontak kepada petugas, menolak dikenakan baju tahanan dan borgol di tangannya.
Ketegangan ini terjadi saat terdakwa penipuan Henry Gunawan dibawa ke dalam ruang Tirta 1 Pengadilan Negeri Surabaya Kamis siang.
Selama menuju ruang sidang, Henry terus berteriak dan meronta menolak mengenakan borgol dan rompi tahanan hingga harus mendapatkan paksaan petugas.
Akibatnya tangan terdakwa terluka karena tergores borgol yang dikenakannya.
Bos PT Gala Bumi Perkasa ini dilaporkan karena telah melakukan penggelapan dan
Penipuan jual beli tanah senilai 4,5 miliar di Kabupaten Malang.
Usai pembacaan dakwaan, kuasa hukum terdakwa langsung mengajukan eksepsi ke majelis hakim.
Kompetensi absolut atau relatif dari pengadilan berwenang ringan ini tidak manfaat kepada terdakwa.
Kedua, dakwaan nyatakan tidak diterima. Dan ketiga, dakwaan nyatakan obscur lebih atau kabur.
Sementara sidang eksepsi yang diajukan kuasa hukum terdakwa akan dijadwalkan.
Pada Kamis pekan depan.